Eh, udah dong. Kita kan lagi pada ngumpul.
Mending kita main game.
Aku yang bacain.
Kenakalan apa yang terakhir kali kamu lakukan?
Minggu kemarin, aku nyenggol guci kesayangan ibu dan pecah.
Parah banget sih, Bo.
Sekarang giliran aku ya, Cak.
Tantangannya adalah video call ibu kamu sekarang juga.
Dan teriak sekencang-kencangnya bilang I love you.
Ibu. Gemes banget, sini aku videoin.
Maaf banget, maaf, aku lupa.
Gak apa-apa, Cak.
Jujur aku rindu banget sama ibu.
Aku pengen banget ngobrol berdua sama ibu.
Masih ada ibu yang mendampingi kalian sampai sekarang.
Mending kalian berdua aja deh.
Nah, gimana kalau misalnya video call ibu aku aja?
Tante, selamat Hari Ibu ya.
Sekarang tuh tanggal 22 Desember ya?
Eh iya Bu, selamat Hari Ibu.
Terima kasih.
Iya, Nak.